Tubuhnya lumpuh, bahkan bicara juga nggak bisa, kata dokter, kena syaraf apanya gitu. Astagfirullahaladzim. Siapa yang tega kayak gitu, Bu Hera? Nggak tahu.
Tapi dokter lagi berusaha sih untuk menyembuhkan dia lewat terapi ya sayangnya. Iya.
Rapi. Tolong doain ya, Nisa, ya, semoga baik-baik semuanya. Nggak salah lagi. Gue yakin banget itu pasti cowok itu yang nyelakain Evita.
Aku harus cari tahu siapa orang itu sebenarnya. Kenapa dia begitu benci sama Evita?
Oh ya, aku masih ingat wajahnya, aku lukis. Aku kasih ke polisi sama Evita. Oke. Vita sayang, walaupun sakit kayak begini, bukan berarti lantas kamu harus menyerah ya.
Kamu harus kuat.
Begitu banyak cobaan.
Yang udah kamu lampaui.
Sekarang badan kamu.
Pasti kamu bisa sembuh kok.
Mama pijitin tangannya, mau?
Yang disalurkan oleh seorang ibu.
Mengalahkan segala-galanya.
Sekarang gini aja.
Kamu pinjam semua kekuatan mama.
Walaupun aku harus mengalami semua ini.
Tapi aku tetap bersyukur.
Karena dengan kejadian ini.
Mama akhirnya malah bisa membuka lagi mata dan hatinya untuk aku.
Dan mau melupakan apa yang telah terjadi sama aku dan Mira.
Evita udah tahu di mana Mira, Ma.
Kenapa sayang? Fit, jangan.

mira adalah anisa ma
Ya. Kamu kan masih sakit, udah.
Yang tenang, sayang, tenang.
Jangan dikakuin kayak gini.
Jangan gini tangannya.
Kamu itu masih sakit.
Aduh, ya ampun, Vita.
Mama pijitin lagi ya.
Udah. Udah.
Ya Allah, itu ada bolpen dan kertas.
Mungkin kalau aku berusaha, aku bisa menggerakkan tangan aku untuk menulis.
Ya Allah, tolonglah ya Allah.
Kita kamu masih sakit.
Nanti luka kamu terbuka lagi.
Udah, mama pijit.
Mama di sini kok, sayang.
Udah jangan diginiin dong kakinya.
Ada apa sih ini?
Mama lihat kertas dan pulpen itu, Ma.
Masih ada apa, sayang?
Ada apa?
Eh, tuh ada Anissa sayang.
Kemarin malam Tante.
Tante nengokin dia dan berdoa.
Supaya dia mau sadar dan.
Akhirnya Allah mau mengabulkan doa saya.
Tapi tadi pagi ada yang coba mencelakai dia.
Dan sekarang bagian atas tubuhnya lumpuh, bahkan.
Bicara juga nggak bisa.
Kena syaraf apanya gitu.
Siapa yang tega kayak gitu, Bu Hera?
Tapi dokter lagi berusaha sih untuk menyembuhkan dia.
Lewat terapi ya sayangnya.
Iya, di terapi.
Semoga baik-baik semuanya.
Evita, udah dong, sayang.
Anissa adik Evita, Ma.
Anita adalah Amira.
Kayak begini? Tadi tenang-tenang aja.
Evita, udah sayang.
Kamu masih sakit, udah ya pulang ya.
Ya Allah, Mira.
Padahal kamu udah berada sedekat ini dengan kami semua, Mira.
Dan ini adalah mama kamu, Mira.
Kamu nggak perlu mencari ke mana-mana lagi.
Keluarga kamu ada di sini.
Di depan kamu.
Amira, atau aku panggil dokter aja?
Mama, aku nggak mau.
Aku nggak mau dokter.
Aku cuma harus mengatakan kalau Anissa adalah Mira, Mama.
Anak Mama yang selama ini Mama cari-cari.
Ini dia, Mira.
Enggak usah.
Nggak usah panggil dokter ya.
Ini adalah Amira, Mama.
Ya Allah, aku harus gimana lagi?
Sebenarnya Evita kenapa sih, Ma?
Kok bisa sampai jatuh lagi?
Ini semua gara-gara mama, Pa.
Evita berusaha menyampaikan sesuatu sama Mama.
Mama berusaha untuk tahan.
Tapi dia terus-terusan meronta.
Sesuatu.
Allah. Mudah-mudahan.
Kamu bisa cepat sembuh.
Tapi kalau terapi yang nggak berhasil gimana, dokter?
Apa selamanya aku harus menyimpan rahasia ini sendirian?
Apa Mama nggak akan pernah tahu?
Kalau anak yang selama ini dia cari-cari ada di dekat dirinya.
Evita, Evita, kamu nggak apa-apa kan?
Tadi papa kamu bilang kamu jatuh lagi.
Kamu harus sabar, Evita.
Aku tahu keadaan ini membuat kamu tersiksa.
Kamu harus bersyukur karena kamu punya kita semua.
Tadi mama kamu bilang kamu coba untuk bergerak.
Itu bakalan bikin kondisi kamu makin parah.
Aku nggak bisa bayangin kalau terjadi apa pun ke kamu.
Aku bawa buku kok buat kamu.
Ya, ini aku bacain buat kamu.
Kamu pasti suka.

Di sini juga.
Dia baru mau sembuh.
Udah dapet musibah lagi.
Iya, gue juga ikut prihatin dengan keadaannya dia.
Sekarang dia gimana?
Dia lagi di kamarnya.
Dia masih beruntung lah ya.
Dia masih punya Kevin.
Kevin kelihatannya sayang banget sama dia.
Enggak kok, aku gak cemburu.
Masa di saat-saat kayak gini aku cemburu sih?
Sama aku juga.
Aku juga cemburu.
Kadang aku berharap aku bisa gantiin posisinya Kevin.
Supaya aku bisa hibur Evita.
Dan hapus semua kesedihannya dia.
Tapi aku sadar.
Yang lebih penting adalah Evita sembuh.
Daripada kita cemburu.
Mendingan kita berdoa.
Dan gak ada halangan.
Kayak begitu Allah juga pasti ngeliat kita.
Dan dia juga pasti akan kasih kita pasangan yang paling cocok buat kita.
Kalau aku cemburu lagi,
Tolong kamu sadarin aku dengan kata-kata kamu yang tadi.
Jadi sekarang kamu ngaku.
Kalau kamu tadi cemburu.
Rese, kan kamu juga cemburu.